Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri memanggil penyanyi Rizky Febian sebagai saksi dalam kasus platform Quotex dengan tersangka Doni Salmanan.
Putra komedian Sule Rizky Febian tiba di gedung Bareskrim Polri pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Rizky datang didampingi oleh kuasa hukumnya.
Rizky memilih bungkam saat dicecar sejumlah pertanyaan oleh awak media dan memilih langsung masuk gedung Bareskrim Polri.
Dia akan diperiksa dalam kapasitasnya sebagai saksi dalam kasus penipuan investasi binary option yang menjerat Doni Salmanan.
Diketahui Rizky pernah kecipratan uang dari Doni Salmanan pada September 2021 lalu.
Saat itu Rizky menjual minuman racikannya sendiri dan dibeli Doni seharga 400 juta rupiah.